Dan bergabung bersama kami via sambungan telepon ada Tama S. Langkun, ini peneliti dari ICW.
Mas Tama, selamat malam.
Selamat malam, Puspa.
Mas Tama, kita tahu belakangan ini Jambi cukup disorot begitu ya karena kasus korupsinya.
Nah, sekarang justru kalau sebelum-sebelumnya adalah bawahan dari Zumi Zola, sekarang nama Zumi Zola sendiri yang akhirnya mencuat, yang tadinya saksi sekarang menjadi tersangka.
Nah, tentu saja ini yang kemudian kan sudah bisa diprediksi sejak jauh-jauh hari ya.
Yang pertama yang perlu kita jelaskan adalah terkait dengan Polsi Jambi sendiri.
Jambi ini kan sebetulnya masuk salah satu zona yang memang menjadi prioritas.
Bayangkan saja pada saat itu KPK memang sedang berada di Jambi, sedang ada semacam pembuatan fakta integritas begitu di sana.
Tapi nggak lama setelah kejadian dan tim KPK masih ada di sana.
Mereka justru malah melakukan penyuapan dalam konteks penganggaran.
Ini kan kemudian seolah olah betul betul bisa kita bilang mengkhianati hal hal yang kemudian diharapkan agar adanya integritas di sana terjadi.
Ya, ketika kemudian anggota-anggota DPRD diproses, kemudian juga staf di bawah gubernur juga diproses.
Yang sudah pasti kita juga harus meminta pertanggungjawaban gubernur terkait dengan suap penganggaran ini.
Gimana pertanggungjawabannya, posisinya apa, kemudian apakah kemudian yang bersangkutan itu punya peran dalam korupsi yang ditangkap oleh KPK.
Yang tertangkap KPK melalui operasi tangkap tangan.
Oke, ICW sebelumnya sudah memprediksi hal ini atau mungkin justru melihat Zumi Zola ini menjadi korban dari keterjebakan antara sistem politik di Jambi?
Kalau kita lihat ini kan korupsi yang biasa dikenal dengan istilah suap ketok palu.
Nah, dalam konteks ketok palu dalam tanda kutip tadi, ini kan kita bicara soal bagaimana anggaran itu yang nantinya akan dikelola oleh pemerintahan daerah.
Yang ini kan kemudian ada juga harus dibahas terkait dengan bagaimana kesepakatan antara pemerintah dengan DPRD.
Tapi kan nggak ada jalan keluar sepertinya, sehingga mereka harus menyuap.
Dalam konteks menyuap, kita kan juga harus lihat siapa yang menyuap.
Kalau menurut informasi yang beredar, yang menjadi tersangka adalah Sekda.
Nah, dalam konteks sekda sendiri misalnya, saya sangat tidak percaya kalau kemudian sekda berinisiatif memberikan uang kepada DPRD.
Pertanyaan pertama, sampai di mana tanggung jawab Sekda dalam mengurusi anggaran?
Itu yang pertama.
Yang kedua, dari mana Sekda mendapatkan uang sebanyak itu?
Nah, ini yang kemudian harus dijawab.
Apakah uang tersebut bersumber dari dirinya sendiri?
Menurut saya nggak mungkin.
Atau dari pihak lain.
Siapa yang salah ini?
Apakah dari pengusaha?
Apakah dari pihak swasta misalnya yang kemudian sudah mengijon dalam tanda kutip anggaran tersebut.
Nah, ini yang kemudian kan fakta-fakta yang sudah mulai bermunculan.
Tapi lagi-lagi saya belum berani berspekulasi dan mendahului pengumuman KPK terkait dengan penetapan tersangka.
Yang pasti posisi gubernur sangat signifikan di sana dan perlu dimintai pertanggungjawaban secara hukum dalam pandangan saya.
Oke, kalau kita berbicara soal penetapan tersangka dari KPK, kita
Status tersangka dalam surat cekal KPK ini belum resmi begitu menetapkan status tersangka kepada Zumi Zola.
Mas Tama melihat sinyal ini seperti apa dari KPK?
Yang pertama kita perlu lihat atau tegaskan adalah KPK tidak punya kewenangan cekal ya.
Jadi dia hanya mencegah.
Karena kalau cekal itu ketika tangkal.
Nah, KPK tidak punya kewenangan memerintahkan tangkal.
Nah, dari surat cegah tersebut, itu kan sebetulnya surat yang dialamatkan kepada pihak imigrasian.
Pertanyaannya siapa sebetulnya?
Yang mengumumkan surat tersebut.
Kan sampai sekarang pun misalnya kita masih belum melihat pengumuman tersebut secara resmi.
Itu artinya sebenarnya ini masih dalam proses penyidikan.
Meskipun dalam surat tersebut sudah disebut kenapa dicegah.
Karena yang bersangkutan menjadi tersangka.
Nah, ini yang kemudian kan belum diumumkan oleh KPK sampai saat ini.
Nah, jadi memang kalau pertanyaannya seberapa yakin?
Kalau dalam kebiasaan sehari-hari, kebiasaan dalam konteks pemberian surat cegah.
Ketika ada keterangan sebagai tersangka, sudah bisa dipastikan bahwa yang bersangkutan menjadi tersangka.
Polanya seperti itu ya.
Ya, kebiasaannya seperti itu.
Berarti suratnya memang yang perlu dipastikan.
Dari mana surat tersebut itu dikeluarkan, siapa yang mengumumkan.
Ini yang kemudian kan baru ada di kalangan media saja.
Berarti tidak perlu menyebutkan hal ini berlebihan dong ya?
Berarti kita tidak perlu menyimpulkan bahwa pencekalan ini berlebihan?
Yang kemudian kita perlu tegaskan dalam konteks pencegahan ya.
Menurut Undang-Undang KPK.
KPK bisa memerintahkan pencegahan, mencegah seseorang ke luar negeri.
Kalau kemudian yang bersangkutan dibutuhkan keterangannya.
Jadi nggak mesti harus tersangka.
Pak Zumi Zola sebagai saksi pun menurut undang-undang.
KPK berwenang untuk meminta status pencegahan.
Nah, syaratnya tadi memang yang bersangkutan dibutuhkan keterangannya.
Dalam proses penyelidikan maupun penyidikan perkara tindak pidana korupsi.
Nah, jadi menurut saya sangat tidak berlebihan ya.
Kalau kemudian ada pencegahan.
Kita juga ingat Pak Novanto itu dicegah dulu baru tersangka.
Jadi menurut saya nggak ada hal yang mengejutkan ketika seorang dicegah.
Cuma lagi-lagi kita masih harus menunggu.
Apa informasi resmi yang disampaikan oleh KPK terkait dengan informasi Pak Zumi Zola.
Oke, kemudian kita tahu belakangan di tahun 2017.
Bahkan banyak sekali kepala daerah dan pejabat daerah.
Yang tertangkap dengan operasi tangkap tangan begitu.
Seharusnya Kemendagri bersikap atas tindakan yang dilakukan KPK?
Kalau dalam pandangan saya.
Harusnya Kementerian Dalam Negeri membangun komunikasi dengan KPK.
Bagaimana kemudian mencegah korupsi yang dilakukan oleh kepala daerah.
Karena kita juga harus sadari bersama-sama.
Tahun 2018 ini merupakan tahun politik ya.
Jadi sebelum tahun politik terjadi.
Pasti ada upaya fundraising dalam tanda kutip.
Pada saat terjadinya.
Pilkada serentak pun juga akan ada yang namanya fundraising.
Itu menurut saya menjadi hal-hal yang menjadi fenomena di negara kita.
Di sana harus ada komunikasi yang dibangun antara kementerian dengan KPK.
Nah, jadi ketika melihat hal ini.
Harusnya membuat sistem pengendalian.
Jangan sampai ada lagi atau bertambah lagi kepala daerah yang jadi tersangka karena kasus korupsi.
Oke, tapi satu lagi pertanyaan untuk Anda begitu.
Jika Zumi Zola ini sudah ditetapkan.
Ini nambah lagi daftar pejabat yang ditangkap.
Bagaimana kemudian ICW melihat daerah daerah yang sepertinya.
Menjadi lahan subur begitu.
Bagi para pejabat daerah untuk berpotensi melakukan korupsi?
Ya, kalau ini kan sudah bisa kita prediksi ya.
Gambarannya sudah terlihat di tahun 2017 kemarin.
Serangkaian operasi tangkap tangan itu mostly semuanya pejabat daerah.
Kalaupun ada pihak lainnya.
Itu oknum-oknum di sektor pengadilan.
Misalnya oknum jaksa, oknum hakim.
Tapi yang lainnya adalah hampir sebagian besar pejabat daerah.
Gitu loh, anggota DPRD maupun kepala daerah.
Ini ada fenomena yang sangat serius di daerah.
Terkait dengan bagaimana pihak-pihak tersebut melakukan fundraising.
Atau mengumpulkan uang.
Entah untuk mengembalikan biaya politik yang sebelum-sebelumnya.
Atau mencari uang untuk mendapatkan pembiayaan pada periode selanjutnya.
Ini yang kemudian kan kita perlu amati betul-betul.
Dari mana uangnya?
Nah, sekarang ini kan bisa dari mana-mana sumbernya.
Bisa yang sifatnya lewat sektor pengeluaran negara.
Misalnya pengadaan barang dan jasa, hibah, bansos.
Atau sektor-sektor penerimaan negara.
Kalau daerah tersebut kaya sumber daya alam.
Jambi itu kan juga kaya akan tambang.
Kaya akan daerah sumber daya alam.
Kita juga harus sama-sama lihat bagaimana izin-izin yang keluar di sana.
Nah, jadi memang harus menyeluruh.
Tidak bisa hanya parsial satu fenomena ke fenomena lainnya.
Tapi harus ada desain yang dilakukan oleh KPK maupun Kementerian Dalam Negeri.
Ya, ini juga yang harus digarisbawahi begitu ya.
Mengingat sebentar lagi.
Kita ada dua pesta politik 2018 dan 2019.
Ini harus ditarik ke belakang bagaimana pendanaannya dan segala macamnya.
Mas Tama S. Langkun, terima kasih banyak telah bergabung bersama kami.